Jadi banyak lumpur, itu skill sama handling motor penting. Kalau enggak ya bisa tiduran.
Meski pihak bandara masih menyediakan layanan tes swab,
Sehingga orang-orang beralihlah investasi mereka kembali ke emas.
Masih banyak satwa lainnya yang bisa menemani liburan kita di sini.
Dampaknya yang pertama adalah seperti yang tadi Mas Revo katakan.
Mungkin gue udah ngeliat dari awal dulu ya sebenarnya.
Di era pemerintahan Joko Widodo periode 1, periode 2.
Segmennya yang terjadi perdebatan kan cuma dua kali.
Acara ini diikuti oleh pemilik Volkswagen Beetles dari berbagai daerah di seluruh Indonesia.
Temen pertama lu siapa tuh berarti?
Di luar negeri juga gitu ya.
Mereka nggak akan ketemu.
Patok bambu yang terlihat menyembul ini sebenarnya menancap hingga kedalaman 10 meter.
Jadi kita berharap masukan-masukan ini juga tentunya diterima gitu ya.
Nah, dari situ udah mulai turun ya menurut gua trennya.
Tapi nggak mau lama-lama gitu ya. Jadi istilahnya.
Cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di
Sorry ya dulu gue nggak jadiin side feeder buat lu.
Energi terbarukan itu menjadi satu program yang prioritas.
Dan membentuk kelompok tani yang bernama Modaga Noswangge.
Besi yang lazim dipakai adalah besi baja bekas per mobil.
Kalau ITHB itu bagus, terus Koriki kan kenal Koriki juga waktu itu timnas KU.
JRBL. Oh, iya, yang angkatan lu ada, iya benar.
Yang masuk kawasan rebana nantinya juga itu.
Sejak 2018, telur yang berhasil dibawa ke Hatchery Batu Menangis berjumlah 640 butir.
Tapi ketika kita bicara KKR, sementara.
Dan terakhir, kerang akan dicuci dengan air mengalir sekali lagi sebelum dijual kepada pelanggan.
Legal notice will also be sent to Meta this afternoon, and further notices will likely.
Tiap episode ada Speedy. Soalnya.
Maaf Bang Reza, suaranya ke mute.
Telur bebek. Kali ini saya apes celana.
Data dari Kementerian Kesehatan pertanggal 3 November 2022 menyebutkan bahwa
Ya untuk sekelas Filipina sih oke sih menurut gue. Thailand tuh masih.
Oh, berarti ya ada pengaruh juga dong coach jadi datang ya, maksudnya secara sistem berubah ya.
Mulai dari mendukung kampung adat menjadi kampung wisata.
Eh, pas udah selesai kuliah.
Yang paling itu ya.
Namun demikian, karena sudah kadung masyarakat cukup banyak.
Ah, nggak keras, empuk.
Ih, cacing bukan sih, Pak?
Katanya sih udah jam 12 malam ya. Apa jam berapa tuh? Jam
Jadi kalau misalnya ada butuh darurat.
Jadi dengan kenaikan cukai ini kami percaya tentu saja di awal-awal.
Nah, sering orang mengecilkan peranan kripto itu.
Yang hampir bersamaan dengan.
Tutupnya pabrik sepatu bata di Purwakarta harus jadi perhatian serius bagi pemerintah.
Belum ada yang ngasih-ngasih gift. Gitu.
Jadi gue dulu pernah main basket di kampus di UMN.
Oke, selanjutnya kita coba satu persatu ya.
Dan yang pasti ini adalah daftar harga resmi yang bisa Anda bayarkan.
Menyampaikan masukan yang salah kepada Jokowi.
Jadi orang yang terhormat itu lebih penting buat saya.
Ada yang swasta, ada yang negeri, ada juga sekolah untuk umum, tapi ada juga sekolah kejuruan.
Dan mungkin juga ada sekitar 10 pimpinan organisasi internasional yang akan datang.
David Nuban walaupun udah sebagai kapten gitu, tapi agak silent juga di beberapa pertandingan gitu.
Setelah itu ada beberapa temen yang kadang.
Apakah melihat vibesnya masih akan sebesar sekarang?
Ada speed 78 sama 77.
Jadi bukan hanya istilahnya slogan bersih-bersih tetapi akhirnya tidak bersih lagi gitu.
Kan mereka dalam kondisi juga pembelajaran jarak jauh.
Seperti di pekan lalu, di mana harga emas turun 3% karena permintaan safe haven.
Enggak, kan itu tadi yang aku ceritakan udah angka-angka kritis.
Bergabung Anda bersama SBS Audio Program Bahasa Indonesia.
Ya, aku main beberapa game.
Karena dia udah main Instagram ya, Ceng ya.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
Belum tahu Sandi Keceng. Tapi yang ini mungkin gue pengen nanya deh.
Saya jalanin apa adanya gitu.
Andai Ko Yohanes punya otoritas.
Gimana dia untuk mengontrol permainan itu.
Jadi Mbak Aini ini mirip mantan saya dulu.
Kebetulan emang belum ada yang terkena corona.
Kalau warga saya kalau mau bilang juga kemiskinan terlalu ekstrim juga tidak juga.
Ya, kesabaran jadi kunci untuk menjadi perawat di tempat ini. Ada sih.
Sama Erick Thohir gitu. Boleh sih, setuju gue. Si bisa bang. Ya. Lu mau
Ini skill ball handlingnya kayaknya nggak ada yang sebagus Rivaldo ya.
Bukan dalam kapasitas menteri sosial.
Jadi gue cuman berharap sama highlight-highlight di YouTube.
Dan angkanya tentu saja ini sangat sangat apa namanya sangat menakjubkan ya Reinhardt ya.
Jakarta itu kalau sepenglihatan gue kan kalau PJ kayaknya udah cukup ya guardnya.
Lalu udah itu kita masak, lalu kita blend, saring, ini hasilnya.
Pokoknya jadi lebih share bolanya tuh lebih enak sih.
Memang bagi menteri ya.
West Bandit ini tadi gue udah sempat ringkas juga sedikit di awal.
Dan selamat ya dok, dan dapat sehatnya.
Jadi memang harus ada implikasinya, Pak Firman.
Untuk menambah kesan nyata pada hasil fotonya, tak jarang Seno memesan set khusus yang mirip dengan scene sebuah film sebagai background.
Kita punya satu ekspektasi di kepala kita.
Seperti itu. Beda dari suasana kota.
Mohon maaf tadi saya ada penggeledahan dari BNN.
Ngomong dari mana ya Bali United ya?
Terima kasih Mas Kurnia Ramadana, peneliti ICW bersama kami di Prime News.
Selain itu, para kusir delman juga diminta untuk memperhatikan faktor kesehatan hewan.

Maka karena kondisi ini, Ketua Umum PSSI Erick Thohir menginstruksikan pengelola Gelora Bung Karno.
Tentu dalam konteks ini publik berharap Anies bisa mengeksplorasi kemampuan politisnya.
Iya, kalau nembak kan si CO, di bon Lea. Nah, Messi nerobos-nerobos tuh.
Ini menurut lo gara-gara efek apa nih, Bo, di Raptors?
Itu yang bagian mana dari Pulau Madura itu akan berbeda, misalnya bagian timur akan berbeda dengan bagian barat.
Itu juga sudah dilakukan di banyak negara.
Baik media nasional di Indonesia, lokal, juga media internasional.
Kalau Jokowi sungguh-sungguh 17 kali, mungkin 18 kali.
Satu itu. 3, 2, 1. Akibat pandemi COVID-19, kompetisi mobil hemat energi tahun ini
Tapi tadi di awal Anda juga katakan soal visi dan misi.
Masih mau menunjukkan bahwa.
Nah, Masjid Kuno ini kan selain Masjid Kuno ini ada 6 bangunan makam yang biasa diziarahi oleh atau diziarah oleh masyarakat.
Refresh sehabis menghirup udara segar di taman kota, rasa lapar pun terpenuhi dengan kepala manyung raksasa.
Tetapi ini bisa berkembang, yang pasti jumlahnya kita tidak bisa menentukan karena terus akan berkembang terus.
Iya, sama Jan dapet, sama Randika dapet.
Kami sempat membawa sampel dari sana, dari beberapa sumber tadi, itu kayaknya tidak ada perubahan gitu.
Walaupun misalnya makan hanya 20 menit, gitu, hanya boleh bertiga.
Nah, ini mungkin dengan asumsi tadi the Fed-nya tidak terlampau progresif menaikkan tingkat suku bunga begitu ya.
Hanya diizinkan melaju dengan kecepatan 50 sampai 60 km karena di sepanjang jalan masih banyak material yang membahayakan keselamatan pengemudi.
Tapi kalau misalkan ada ya tentu saja itu nggak ada masalah gitu ya.
Tidak terlalu frontal menyerang, mungkin.
Lagi putus ini. Oh gitu, Bo. Lu Bandung banget sih, Bo. Ya, apa-apa Bandung lu tahu semua ya? Aku tahu.
Menarik itu Solo. Baik acara kebudayaan.
Tapi juga pembatasan kegiatan di tempat kerja.
Itu gue yakin sih kalau itu kemarin yang mainnya bukan si Chanatip Jangkarawan, yang mainnya si siapalah yang badannya gede.
Artinya itu membuka batas.
Jika ada perempuan yang sedang dalam masa haid, mereka tidak diperkenankan masuk.
Kayak model-modelnya Arif yang udah cocok misalnya sama Rifta, sama Hans Abraham.
Udah jalan aja, Pak.
Tenang, ini akan kita cuci, akan diproses, akan dibersihkan.
Bisa adaptasi dengan cepat ya Mas mestinya.
Awalnya gitu main bola kita bertiga.
Tapi dapat mesin kurang lebih sekitar 20 menit.
Kemarin aku lihat postingan seorang sports doctor di luar gitu ya, Instagram.
Rata-rata nilai TPS-nya ialah
Filipina lawan Thailand tuh gede. Itu gue yakin gara-gara Indonesia yang nonton. Yakin gue.
Di mana teman-teman anggota ibu misalnya.
Yang game-game tengah kayak misalnya game-game keempat, misalnya game ketiga gitu yang timnya udah unggul 3-0 misalnya 3-1 kemenangan lagi gitu kan kayak anti klimaks itu ya finalnya ya.
Dia emang sering main, sering join bareng mereka sama Sandit ya. Oke Wira.
Memang di era Pak Jokowi sudah bagus.
Nah, aku biasa bangun pagi aja selalu jam 5.
Kemudian dari rekapitulasi itu, form plano C1 yang sudah ditandatangani itu kemudian dilipat, dimasukkan ke dalam sampul.
Itu bisa di cross check dengan lembaga lain.
Tentunya ada bahaya yang mengintai dari penggunaan kompresor dalam jangka panjang.
Riwayat diabetes yang dideritanya sejak 2012 memperburuk keadaan.
Harganya itu sekali datang itu 300.000 per anak.
Tetap kita niatkan hati untuk berangkat.
Kalau misalnya kita tuh emang harus ketat.
Dari jam 4 bisa sampai jam 9.
Support dari teman-teman semua.
Intensitas itu adalah seberapa berat atau ringannya kita berolahraga.
Awalnya, Mujianto hanya membeli sekitar 5 pohon seharga 10 juta rupiah.
Kalau daunnya kita khusus di pisang kepok.
Nah, sementara untuk menentukan waktu sholat kan butuh pengamatan astronomi ya.
Tapi saya melihatnya terlambat, kenapa?
Menurut saya sih seru, soalnya bisa ngeliat kekah langsung dari hutannya, habitat alaminya gitu.
Pandangan gue terhadap Andakara Prastawa gitu.
Tapi let's say misalnya ini saya pernah ketemu nih.
Lari malah ngeluarin.
Tapi memang ada beberapa pattern yang berbeda sebetulnya ya.
Maka carilah bibit-bibit yang terbaik yang akan bisa bertahan hingga lama.
Dia takutnya ya itu nanti kalau setelah ini takutnya kayak gimana kan.
Dan hal tersebut dilakukan berulang kali.
Namun jika hal itu ada tentunya kami akan berkoordinasi dengan pihak keluarga.
Bulan atas responnya terhadap pandemik tersebut.
Ini ada dua momentum ya yang kita bisa manfaatkan untuk mempromosikan bahasa Indonesia.
Mereka percaya keberuntungan besar akan didapat jika bertemu dengan Masapi ini.
Dari sini kalau udah kuat, baru nanti kami akan menyebar ke seluruh Sulawesi Utara. Gitu.
Saya cuma ikut bantuin dari pinggir karena dia ikannya itu.
Iya, pakai beras ketan kualitas yang super seperti itu.
Kemudian ketika itu datang ke TPS itu bisa dibandingkan apakah form yang di-upload di situs KPU itu sama atau tidak dengan data yang Mbak Rifana punya.
Untuk mengecek ulang kesesuaian atau bahkan justru perbedaan yang ada antara hasil otopsi dengan tuntutan jaksa.
Nah, dengan begitu tingkat pengangguran akan bisa.
Bagi para penyintas kekerasan dalam rumah tangga.
Makin lama tuh ya bersyukurnya orderannya juga nambah kan.
Kemudian ini biasanya diidentikan saat bulan April, Mei, Juni.
Kemudian papa mama saya senang.
Dan yang ketiga, sebenarnya ini terjadi pelanggaran hak anak. Gitu.
Oke, ini mungkin kita ngobrolin soal DBL dikit kali ya.
Ini menetapkan sistem pertahanan keamanan negara, mendorong kemandirian bangsa melalui swasembada pangan, energi air, ekonomi kreatif, ekonomi hijau, dan juga ekonomi biru.
Merasa takut beraktivitas di sekitarnya.
Kemudian kita jika berafiliasi.
Lebih banyak daripada kita semua digabungin dalam ya. Luar biasa. Jadi kayak interesting man. Wakes up very early, sleep very late. He thinks all the time.
Nyat-nyat merupakan teknik memasak khas Bali.
Pemprov DKI Jakarta gencar membangun sumur resapan di sejumlah wilayah yang rawan banjir.
Berevolusi lah intinya kalau gue bilang sih bola basket ini.
Dari kita bertiga doang sampai berlima.
Setelah berkolaborasi dengan Kak Augie.
Nah, ini bisa berbahaya kalau hampir semua transaksi konsumsi itu Anda klik bayar tunda.
Mengapa kemudian terjadi gelombang panas ini di Asia?
Orang yang dikerek tuh kayaknya aduh enak.
Saya dan Eka memulai proses kreatif pembuatan lagu ini.
Plus bonusnya bisa metik apel langsung dari pohonnya.
Terutama Indonesia Patriots ya hampir 2 bulan tuh.
Kalau kasih Vincent sih kemarin kasih coba mungkin bisa berbeda ya. Cuma kemarin gue tekanin tuh kemarin pas lagi di Zoom meeting.
Mengalami peningkatan sebesar 588% pada 2020.
Laksanain protokol dan jangan setengah-setengah lah.
Reproductive health services. So our education.
Karena sini sebenarnya lebih ke EGP Production, kantor kami ini lebih ke komunitas.
Certificate of analysisnya seperti apa gitu.
Itu yang paling challenge buat kita sih ya, tim khususnya buat tim produksi.
Juga berkeliling ke pesantren, ketemu kiai.
Dibantu seorang karyawan, berbagai jenis buah anggur impor asal Peru, Ukraina, dan Jepang tumbuh subur di pekarangan rumahnya.
Jadi betul-betul saya melihat menganalisis dari awal ini tidak akan selesai cepat.
Bergeser ke tim lain lah.
Mas, ada yang namanya disebut dengan surat kepercayaan.
Kesehatan Bapak juga atau membuat intimate keluarga sehari-hari ini, Mbak? Kita ketemu paling tidak.
Kami bergegas menuju ke daratan.
Kalau coach bilang tuh kayak deg deg deg.
Jangan-jangan ada kesalahan teknis.
Lalu, yakinkan kerabat Anda bahwa Anda dan orang-orang terdekat akan selalu.
Melakukan, nggak usah kretek-kretek deh.
Saya kan sempat dilatih sama dia gitu kan.
Atau dari tim sukses para calon presiden.
Saya termasuk orang yang punya ekspektasi masyarakat kita jauh lebih cerdas.
Yosef udah banci kamera, berat juga sih menurut gue kayaknya ya. Buat lanjut ke timnas elit muda.
Si pemain naturalisasinya si Tyler Lamb ya?
Kesempatan terbuka lebar dalam konteks mengganti komposisi pimpinan dan dewas KPK.
Dari dulu Mas, sejak 2004 bahkan.
Kemudian ini kan tidak murni bangunan Jawa. Ini arsitekturnya seperti apa ini?
Atau sebelum menjabat sebagai menteri.
Atau itu masukin centernya akun tuh temennya si.
Ya, tapi mungkin sedikit kekurangan lah ya di paint area mungkin dibandingkan sama SM gitu.
Dampaknya, perekonomian Indonesia juga terkena.
Pertanyaannya sekarang belum tentu semua sekolah bisa menyediakan itu, Pak Pandu kan?
Soalnya angkatan lu tuh sama si siapa, Laka ya? Sama Laka ya?
Dia datang telat tuh, terus kayak dia tuh.
Pekerjaan sesuatu itu. Saya tidak akan merisikokan uang saya sendiri.
Ya, sebenarnya sistem saat ini sudah sangat baik.
Ini untuk mengakhiri obrolan kita sama Lea.
Evaluasi diri ini sangat penting untuk memahami sebenarnya selama ini.
Di mana pembelajaran bisa dilakukan secara fleksibel, secara akomodatif.
Secara etika apa yang berlaku di dunia analog.
Nah itu kan dikasih waktu lagi untuk.
Terus tiba-tiba datang Coach Gibi dengan segala sikapnya dan apa ya.
Nah, saya bermimpi ada sebuah balai budaya yang representatif di Lebak Selatan.
Sebetulnya penyepuhan bisa menggunakan bahan kimia lain.
Untuk membereskan persoalan-persoalan kepentingan ekonomi nasional dalam konteks kekinian.
Tentu tidak sedikit orang tua yang ingin melewatkan momen mengabadikan bayinya yang baru lahir.
Kalau gue lihat dari sekilas ya, lihat dari HP gitu.
Sekarang waktunya mencicipi kue keranjang buatan saya sendiri dengan ditemani secangkir kopi.
Mungkin itu kemarin beberapa 2 tahun lalu itu menjadi challenge terbesar kami gitu ya.
Dari jalur protokol, kali ini saya bergeser.
Gulai-gulai kadang-kadang sering pecah santan.
Pak Jokowi itu luar biasa ya dalam komitmen dia selalu bilang bahwa kritik itu bebas, ngeritik bebas.
Gantiin gitu peran itu walaupun ya secara badan terlalu krempeng ya, cuma bisa ngegantiin lah.
Dan tesnya cuman kayak gitu doang.
Selama dia TC tahun lalu pun yang mau ke Serbia itu.
Khusus pisang Raja Nangka itu sulit dicari.
Ini yang menjadi awal mula konflik antara penduduk setempat dengan Kekah.
Selama puluhan tahun, kereta api Argo Parahyangan menjadi moda transportasi yang menghubungkan kota Bandung dan Jakarta.
Seperti meditasi, saya pun tata caranya harus dengan kondisi diam.
Alas kaki karet tidak akan membuat kulit kerang hancur.
Sehingga perumusannya insya Allah sudah mewakili aspirasi yang dikendaki oleh masyarakat Indonesia.
Tapi kalau ngeliat mukanya begitu gue pas lagi dia main.
Upaya membangun industri baterai kendaraan listrik dilakukan antara lain dengan menarik investor asal Korea Selatan yang tergabung dalam konsorsium.
Mas Revo, kita tahu sepekan terakhir ini ramai dampaknya luar biasa dari pernyataan seorang Denny Indrayana ini.
Sehingga udara panas itu terdiam di satu titik.
Kedisiplinan gitu ya. Kedisiplinan itu bukan sesuatu yang harus
Kalau mau taburan ayam bisa, tapi lihat teksturnya ya.
Mereka jalankan itu adanya pembagian keuntungan yang secara pasti gitu.
Lagi Apa pun kalau macet juga jauh rasanya.
Iya ya, karena emang secara form kemarin dia belum bagus gitu.
Tetapi dia akan saling cancelling out.
Sedangkan penularan tercepat dilakukan melalui saliva atau air liur.
Sementara untuk tujuan mudik terbanyak diperkirakan menuju ke Jawa Tengah, jumlahnya 23,5 juta orang atau 23.
Kayak gitu sih kalau mikirnya. Iya, iya, iya.
Justru di sinilah letak sebenarnya debat yang paling banyak ditunggu.
Tapi membuat konten digital tentu tak semudah membalikan telapak tangan ya.
Olah TKP itu adalah kewajiban kita untuk mencari barang bukti yang ada di lokasi kejadian.
Ada mendengar ini.
Maka dilakukanlah negosiasi ini.
Supaya dia tenang ya Pak ya.
Itu lu tanding-tanding di macam-macam negara bagian.
Yang mau pemirsa pilih.
Kadang ngobrol awal-awal tuh sama dia kayak ngobrol, aduh udah sama tekanan mental.
Oke, kalaulah Komisi Informasi Publik juga menyadari ada informasi yang dikecualikan menjadi tugas tanggung jawab mereka.
8 tahun berselang setelah penggenangan pertama.
Ya, pastinya kami dari PBSI merasa luar biasa bangga sekali atas prestasi ini ya, karena ini pertama kalinya AFC Asian Cup diselenggarakan dan kita Indonesia berhasil membawa juara.
Perendaman itu fungsinya itu adalah untuk ini fermentasi spontan.
Sekitar pukul 11 ketika ini di tapping.
Indonesia pun di Jakarta dulu tadi sudah Mbak Rani sebutkan.
Kayak biar otak tuh misal kayak kita tuh kerja kan, kerja seharian misal, ya cara ngilanginnya gitu, kita makan yang pedes.
Jadi kan banyak yang bilang Gibran ini kan kader PDIP.
Mungkin lebih rileks dibanding yang dulu.
Komennya gitu maksudnya beruntung lu gak ketemu tim college nya Filipina.
Iya, soalnya buat mulai IBL tahun ini cukup yang ya. Udah dua hampir berapa kali tuh digagalin gitu kan.
Karena kita tidak tahu kebaikan mana yang akan kembali ke kita.
Sumatera Barat itu basis pendukung.
Ya. Jadi jangan sampai ada salah satu dipanggil duluan baru lu bisa bilang.
Mari kita lihat bersama beberapa harga komoditas dunia yang meroket.
Ada 3 klaster tindak pidana korupsi di Kementerian Pertanian.
Pengen juga punya ada momen yang disimpan sama kita gitu.
Ciri khas lainnya dari kuliner khas Angin Mamiri ini adalah kuah yang kental.
Ya, waktu itu juga pembahasan undang-undang segala macam udah sampai akhirnya baru setelah viral baru Presiden Jokowi tahu.
Jadi sebelumnya di gedung Senat UGM, ya pada hari yang sama.
Ya, siapa pun yang mau datang ke sini silakan kabarin aja, kita bikin musik bareng, seru-seruan.
Karena di Loji Gandrung seperti yang sudah disampaikan Bapak Menteri.
Enggak, saya SMA 1. Ada bapak.
Dari Indonesia. Nah, sekarang kita.
Papa basket, kakak dua, cewek cowok?
Jadi dana pensiun atlet ini akan menjadi salah satu yang diperjuangkan.
Beberapa pekerja lain sibuk menyusun kue keranjang di atas wajan yang telah diisi.
Terus anak anak ITHB lain juga gak ada yang dideketin kok.
Perangkat tersebut dipasang di lengan pengguna.
Tapi balik lagi Pak, nyalinya harus.
Kalau itu hidup begitu sulit, bengkel begitu ramai.
Pasar keuangan Indonesia di awal pekan ini akan bergerak volatile seiring dengan sentimen dari dalam dan luar negeri.
Atau dikenal sebagai Organisasi Papua Merdeka, OPM, beredar pada akhir November.
PDKT ataupun diisukan akan bergabung mendukung Prabowo.
Menurut saya, manfaat daripada TBM Taman Ilmu yang ada di Desa Mekarjaya ini yang digagas oleh Pak Hadiani ini sangat banyak sekali, Bu.
Karena kita kan startnya tanpa modal nih.
Pada hari Sabtu nanti.
Tapi dia adalah seorang yang sangat terhormat.
Kata kuncinya itu sebenarnya di apa yang dituntut.
Apakah panas atau mungkin justru mendung, sering hujan?
Hampir cuma nggak nyampe 2 minggu lagi ya. Sampai seri 4 terakhir kan tanggal 10.
Jadi dulu nama saya kan Henry.
Kalau ini adalah game terakhir gue.
Kampung Aduway terletak di paling utara Misool.
Dalam satu bulan, panel surya ini mampu menghasilkan 700 hingga 800 watt listrik.
Itu lebih ke arah satu ide personal.
Karmel Mursalim, Arief Yunan, Jakarta.
Yang berarti penyelamat Maleo.
Ya satu lagi untuk apa namanya agar tidak ada konflik kepentingan.
Tapi saya masih optimis untuk Lebaran itu akan tetap balik ke normal karena sudah pemilu, mestinya kondisi traveling terutama domestik itu akan berangsur pulih normal.
Nah, itu yang saya coba terapin di dalam desain rumah ini.
Saya bikin kerucut itu seperti tumpeng ya. Saya dalamnya itu saya isi.
Setiap jenis jeruk pamelo ini punya tekstur dan rasa berbeda.
Ini kan untuk pertama kalinya saya ngeliat kekah gitu.
Soalnya Anthony kan gue tau tuh Anthony tuh sebelum dia lulus pun dia udah banyak dikontak ya.
Diselimuti motif atau desain anyaman yang berkesan tradisional pada bangunan modern.
Sehingga seharusnya yang terjadi kalau sering terjadi kebocoran dan tidak dapat dipulihkan.
Aku bangga banget dengan kakak saya Stomo, karena dari dialah keluarga kita jadi bisa beli rumah. Oh, dari hasil badminton ya? Iya. Berarti dari
Untuk bekal makan nanti setelah pulang di rumah.
Pengaruhnya nanti pada saat dipakai kemasan.
Pak Peter, berarti ngomongin soal sahabat.
Berbicara mengenai APBN, Pak Dirman.
Namun menurut pengalaman teman-teman Arbain Rambey,
Wow, oke, pasti betah ya jadi YouTuber ya.
Presiden George Bush kan mengalami 9/11 ya.
Runners yang ambi-ambi itu nggak mudah.
Nah, saya mendapatkan kesempatan untuk berbincang-bincang dengan arsitek Weave House.
Pada akhirnya pasti akan mencapai titik gali lubang tutup lubang.

Pak Guswanto, kita tahu ada sejumlah negara kemudian mengalami gelombang panas.
Dari kepelatihan atau dari pemain.
Yang kita kenal dengan Brexit yang pada waktu itu memakan korban.
Marga Cista yang baru 1 tahun menjadi guru honorer ini.
Di wilayah Indonesia bagian barat dan juga ada di selatan ekuator.
Isu ini saya sama sekali tidak melihat faktor agama itu menjadi faktor yang signifikan untuk kita bahas.
Waktu kejatuhan Pak Harto, banyak orang yang sebelumnya itu iri dengan saya.
Musim ini bermain cukup baik.
Ini membuktikan bahwa semangat untuk menjadi individu yang mandiri dan berusaha maju dapat muncul dari sebuah ide yang sederhana.
Kalau memang pendidikan menjadi penting,
Makanya penasaran kan? Kalau di Tunggu deh.
Dan akan berkaitan juga dengan meningkatkan performa olahraga gitu.
Jadi belum ada tanggungan-tanggungan yang lebih gitu sih paling.
Kemudian kalau kita bicara mengenai resiko ke ekonomi real.
Yang belum pernah terjadi sejak revolusi industri.
Yaitu arah Bogor menggunakan vaksin Pfizer.
Tiba-tiba pindah ke Banten yang bisa dibilang ya 11-12 sama Jakarta lah.
Kalau enggak lebih sulit lah.
maksudnya yang tiga puluh tiga ini sudah maksudnya yang tiga puluh tiga ini sudah
Masakan selanjutnya adalah gulai nangka.
Untuk memaksimalkan upaya pelestarian air, pemerintah daerah pun melakukan pemetaan.
Ketika saya bertemu kepala KPK, bagaimana mereka punya program, misalnya LKHPN kita harus tepat waktu.
Oh gini, jadi kalau POPB itu kita masih sekolahnya mereka di SMP masing-masing.
Jadi mereka menghitung hasil rekapitulasinya yang tadi saya katakan ada form C dan juga form C1-nya, di situ sudah ada jumlah surat suara sah, jumlah surat suara tidak sah.
Kementerian Kesehatan, Kementerian BUMN, dan Kementerian Perindustrian.
Padahal kemampuan mereka tuh awalnya.
Kita biasanya emang riset ya, tapi sekarang lagi nggak ada pertandingan gitu.
Kepala Korlantas Polri, Inspektur Jenderal Firman Santiabudi mengimbau para orang tua mengawasi anak mereka dalam mengendarai sepeda listrik.
Hadiah ya, itu salah satu hadiah yang didapatkan dari usaha luar biasa gitu ya dari senior-senior kita pada waktu reformasi gitu.
Harapan kita begitu, Bu Sridin.
Kita juga punya helmet yang bisa kita kencangkan atau kita kendorkan.
Dibanding attempt sih menurut gua.
Ini kali ini juga agak jauh ya Bu ya jaraknya ya.
Wah, Wah, berat nih kan.
Jadi biar mereka happy dulu, biar nggak bete pas di rumah saudara minta pulang.
Terus ada berapa orang lagi lah main di Mono Vampire gitu kan.
Jika terjadi kegagalan perlindungan data pribadi.
Kala itu untuk menyeleksi menteri-menteri kabinet jilid pertama.
Yang penting ibadahnya tidak campur aduk.
Karena mungkin stigma orang tua dulu kali ya.
Atau pas seperti Filipina, Thailand itu masuk di sana.
Haknya apa minta data dan kemudian apa.
Dan tambah Rp5.000 kalau pakai nasi putih.
Mampu terurai kembali ke alam sehingga mengurangi pencemaran lingkungan.
Sosial media kan berfungsi kadang-kadang bisa untuk membantu.
Demikian pentingnya pesawat Hercules untuk operasi perang serta operasi selain perang.
Sebesar 648 miliar rupiah.
Dan saya rasa kalau saya dengar, mood saya kalau saya ada kerjaannya, kalau kerjaannya berhasil, mood saya akan enak.
Maksud gue kenapa Kevin Durant, maksud gue.
Ada tiga istilah kampanye yang kerap muncul di masa pelaksanaan pemilihan umum.
Sebaiknya datang saat pagi atau sore.
Tapi kan dulu SMA negeri emang gratis bro masuknya. Oh.
Pemain-pemainnya pasti udah skillful.
Dan Penanggungan yang dikelola melalui irigasi Kalimaron.
Terus yaudah saya ikut bantu bantu aja gitu.
Untungnya proses melipat juga sudah menggunakan mesin canggih.
Kini tiba waktunya proses memasak dengan teknik ungkep.
Tidak ada kurikulum yang dikurang atau ditambah selama masa pandemi.
Salah satu yang apa basketnya generasi itu setiap tahun tuh.
Tapi juga harus tetap senyum kepada masyarakat.
Karena kalau kondisi telur pecah diasinkan, ia akan membusuk.
Ada sebanyak 14 kasus cacar monyet di Indonesia.
Di Pilpres dan dua-duanya itu kalah.
Tapi kalau menurut gue sih kemarin banyak yang mengejutkan ya justru ya.
Tapi dengan pernyataan sikap.
Cuman memang kalau kita lihat sekarang dengan di NBA Academy di Australia kemarin,
Para pembudidaya kerang mengurungkan niatnya untuk melaut.
Kecuali ada keadaan yang mendesak.
Ini mempercepat peningkatan peran Indonesia dalam mewujudkan tata dunia baru.
Ini sudah kita ketahui sejak zaman kakek nenek kita dulu ada.
Tapi saya kira kalau soal pilihan terkait dengan kebijakan untuk menentukan.
Waktu itu kan TA tuh, ngurusin bisnis juga iya.
Adalah belum tentu demikian ya.
Maksudnya pemain asingnya bisa harusnya masuknya lebih awal gitu.
Juga untuk perayaan Maulid Nabi akan dibuka.
Biasanya kalau kita lihat adalah 2 bulan setelah BI rate naik.
Tambah. Wah, ini sekel. Ini sekel. Salah satu ciri udang yang sehat, saya tadi dikasih tahu sama Pak Bosnya. Ini bagian.
Mungkin buat orang-orang yang mungkin hanya just fatigue terus kemudian.
Tapi dia di akhir musim gitu.
Kemudian soal apa namanya one way dipublikasikan sendiri.
Dan itu gue setiap hari banyak ditolakin sama setiap pelatih pelatih ketika gue nawarin.
Memutuskan bahwa Puro Mangkunegaran lah.
Kesejahteraan itu juga didengarkan aspirasinya.
Mantan peneliti Lembaga Ilmu Pengetahuan.
Dan setelah gue baca juga owner klub juga punya hak itu untuk naikin harga pemain gitu.
Jadi kayak juga mikir udah langsung SMK aja kali ya.
Zion 5 tahun lagi bakal kayak LeBron.
Bajunya juga warna warni, desainnya juga oke gitu.
Sencha adalah sejenis teh hijau Jepang yang pembuatannya tidak melalui proses penggilingan.

Nah, itulah tadi Bapak Riki Kusumo dengan rangkumannya tentang baterai air yang dianggap lebih aman itu.
Itu juga buat NBA Latin America.
Harusnya kan memang setiap bangunan yang bertingkat.
Buka selama 24 jam, tak sedikit pengunjung yang berkunjung pada malam hari.
Jadi ya latihan dribble kayak gitu, latihan layup kayak gitu, latihan shoot kayak gitu.
Karena di permainan tradisional itu ketika kita
Dan ya itu membuktikan bahwa setahun di NBA akan.
Berangkat dari ketertarikannya di dunia fotografi dan anak-anak sejak 2018.
Cara kekerasan tanpa negosiasi.
Pergantian dokumen kependudukan akan dilakukan secara proaktif oleh Dukcapil.
Some of that which freely flows on the internet.
Ke salah satu kekuatan politik dunia, ke China misalnya.
Ada anak Papua juga namanya Mabur.
Nggak susah, tapi mereka tergantung sama tim lain jadinya.
Yang cukup sekali disuntik.
Sehingga ini saya kira juga menjadi concern kita ya, kenapa pemerintah sebenarnya perlu untuk melihat dan memperhatikan bahwa sektor usaha itu jangan kaget ya ketika kemudian tutup begitu ya.
Lantas berarti harus ada persiapan dulu, Mbak.
Setiap bulan saya hampir ke sini dan selalu pesennya yang Gragot.
Namun karakteristiknya tidak sama.
Atletnya sih pasti pengen dia sembuh dan dia kembali lagi dan juara lagi gitu.
Pay later atau bayar tunda ini adalah fasilitas yang hanya bisa kita ambil.
Hingga nanti ada orasi dari Anies dan juga Muhaymin Iskandar yang akan berakhir di Bundaran Hotel Indonesia.
Aspirasi publik untuk tidak langsung disahkan gitu.
Dan waktu itu dia pas lagi gue chat juga,
Dan Liga Basket Putri Indonesia sih.
Kalau kita hubungkan dengan konteks hari ini.
Karena kan akarnya kuat, sedangkan batangnya bisa meliuk-liuk.
Mereka yang berani ngutak-ngatik angka.
Sampai kepada data pribadinya.
Karena kan udah nggak bisa main basket lagi, gue ikut supporternya aja.
Dengan komunitas Yahudi, dengan akademisi di sana kita beremail.
Kemudian juga masuk ke farmasi, industri kimia.
Satu buah durian yang saya santap ini beratnya 1,2 kg dan dibanderol dengan harga Rp95.000.
Karena Amerika Serikat dulu koalisinya sebenarnya Iran.
Nah, itu Hang Tuah juga bisa tinggal nonton doang kan.
Konser Coldplay di Indonesia pada tahun ini.
Satu garam saffron saja sudah cukup digunakan untuk satu patella ini.
Apa stadion apa? Kalau stadion bolanya kan stadion Bangkit ya kalau nggak salah ya.
Nah, ini juga yang kemudian tidak pernah terjadi juga di industri investasi aset kripto di mana pun.
Salah satu dampak terbesar yang dialami oleh pasien di Australia adalah penerapan pajak gaji bagi dokter umum.
Kita jalan pelan-pelan kasih ke wasitnya, baru tukar taruh di raket.
Vakum, lebih tepatnya vakum kalau gue.
Kok jadi bajak laut?
Tentunya guru-guru yang di kota-kota.
Gue ada baca kemarin yang di komen itu kan. Enggak sih, emang mereka nggak punya
Satrio Adi, Indra Setiawan, Jakarta.
Jadi waktu itu saya 89 kalau nggak salah ya.
Berarti ini untuk sahur dan juga untuk berbukanya ini.
Nah, kalau untuk adas duku itu lebih halus. Untuk warnanya sendiri.
Itu benar. Tapi gini, Rifana.
Tapi kan kalau gue nonton video Augie kan lu kan dilarang mama lu kan ya main hoki gara-gara takut bungkuk ya katanya ya?
Jadi lah di sepak bola begitu-begitu udah biasa lah.
Pertama, Presiden Jokowi telah menerima vaksinasi COVID-19 keempat atau booster penguat.
Sambil menunggu perjalanan berikutnya.
Kita ada 20 lebih rempah-rempah ya. Kalau ada jinten, ada pala, terus kemiri.
Nah, jadi saya apa yang saya lihat itu.
Zaman dulu ya pergi nonton biasanya.
Iya, SMP SMA di Elite Basketball Academy di Bali kan.
Nah, inflamasi-inflamasi ringan mungkin akan hilang.
Biasa digunakan oleh raja-raja dari suku Banjar. Rumah ini sudah lama dan ya kira-kira kami berpikir mungkin rumah ini.
Tolong kasih jangka waktu persiapan yang lebih panjang sih menurut gue ya.
Ini kalau bikin ketan pencok itu butuh waktu berapa lama sih, Bu?
Apa ya, gue melihat walaupun tim baru di kayak tim baru di awal-awal season, cuman setelah itu mereka bisa membuktikan kalau mereka nggak.
Berbelanja pakaian atau langsung membeli banyak perlengkapan mudik Lebaran.
Petugas harus benar-benar siap.
Itu kedua belah pihak saya pikir tidak ada keberatan untuk satu sama lain menjadi mediator dan duduk bersama.
Tapi kalau cedera itu masih cari orang.
Ramang-Ramang merupakan tempat wisata alam gugusan kars yang terletak di Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Di tempat ini pasien ODGJ disederhanakan menjadi tiga.
Saya rasa yang nggak kelihatan juga lebih dari itu gitu.
Oke, ini setuju nggak setuju Rocky Padilla masuk ke dalam Perbasi?
Ada Hang Tuah yang rekornya 9.
Bagi Agus Salimin, pekerjaan merawat terowongan air merupakan panggilan jiwa.
Dan juga di sini juga kita biasa warning.
Terus kalau malam-malam itu kencing.
Kita dalami dengan tiga narasumber yang sudah bergabung.